Pledoi terdakwa Putri Chandrawati melalui penasehat hukumnya.
Halaman 17 angka 1 sampai dengan 4 yang pada pokoknya menggambarkan sisi kehidupan harmonis terdakwa Putri Candrawati.
Dengan seluruh keluarga besarnya, para ajudan dan ART.
Pledoi tim penasehat hukum terdakwa Putri Candrawati keliru atau tidak benar.
Terlihat di penasihat hukum terdakwa Putri Candrawati terkesan memaksakan keinginannya.
Agar penuntut umum menyelami pembuktian motif dalam perkara ini.
Sehingga benar-benar terbangun perbuatan pelecehan atau perkosaan.
Sementara sepanjang persidangan ini tidak terdapat satupun bukti yang menunjukkan.
Bahwa terdakwa Putri Candrawati dilecehkan atau diperkosa.
Jika tim penasehat hukum menghendaki motif tersebut seharusnya dari awal.
Persidangan sudah mempersiapkan bukti-bukti valid tentang pelecehan dan pemerkosaan.
Akan tetapi tim penasehat hukum yang merasa paling hebat.
Dengan menunjukkan kehebatannya tidak mampu memperlihatkan bukti-bukti tersebut.

Penasihat hukum hanya bermain dengan akal pikirannya agar mencari simpatik masyarakat.
Padahal simpati masyarakat itu dapat diperoleh dengan mudah jika terdakwa Putri Candrawati.
Mampu berkata jujur di hadapan persidangan yang panjang ini.
Bahkan selama dalam persidangan, terdakwa Putri Candrawati mempertahankan perilaku ketidakjujurannya.
Yang didukung oleh tim penasehat hukum untuk tetap tidak berkata jujur demi tujuannya.
Agar perkara ini tidak terbukti.
Bahkan keteguhan ketidakjujuran itulah yang dijunjung tinggi.
Oleh tim penasihat hukum terdakwa Putri Candrawati dan seolah-olah melimpahkan kesalahan kepada korban.
Nofriansyah Yosua Hutabarat yang sudah meninggal dunia karena tertembak akibat dari perbuatan.
Salah satunya terdakwa Putri Candrawati bersama-sama dengan saudara Ferdy Sambo.
Saksi Kuat Maruf, saksi Ricky Rizal Wibowo, dan saksi Richard Eliezer Pudihang Lumiu.
Itulah yang menyebabkan tidak terlihatnya motif dalam perkara ini.
Dan apakah dengan tidak terbuktinya motif perkara ini bisa kabur?
Tentu jawabannya tidak.
Karena secara normatif dan yuridis.
Motif bukanlah bagian dari bestandil delik atau inti delik yang harus dibuktikan.
Penuntut umum melakukan pembuktian dengan metode yang berimbang atau fire trial.
Dan telah berupaya melakukan pengungkapan motif dalam pembuktian terhadap perkara.
Atas nama terdakwa Putri Chandrawati.
Akan tetapi tidak dapat terbuka motifnya karena terdakwa Putri Candrawati.
Lagi-lagi ketidakjujuran tersebut didukung oleh tim penasehat hukum.
Sehingga pengungkapan motif tidak dapat terbuka secara terang benderang.
Dan menjadi ironis dalam perkara ini terdapat korban Nofriansyah Yosua Huta Barat.
Yang telah dibunuh secara sadis dengan menggunakan cara berencana lebih dulu.
Maka untuk itu semua dalil tim penasihat hukum harus dikesampingkan.
Pledoi terdakwa Putri Candrawati melalui tim penasehat hukum halaman 17 angka 5 sampai dengan 7.
Yang pada pokoknya menggambarkan peristiwa perbuatan keji.
Amoral dan tidak manusiawi yang dilakukan oleh.
Korban almarhum Nofriansyah Yosua Huta Barat terhadap diri terdakwa.
Pledoi tim penasehat hukum terdakwa Putri Candrawati keliru atau tidak benar.
Tim penasihat hukum tidak profesional hanya mampu bermain retorika.
Dengan memojokkan seolah-olah korban Nofriansyah Yosua Huta Barat.
Sebagai orang yang berbuat keji, amoral, dan tidak manusiawi.
Tim penasihat hukum mengemukakan pendapat tersebut terkesan memperlihatkan sikap emosionalnya.
Menjelek-jelekan korban Nofriansyah Yosua Huta Barat.
Seharusnya tim penasehat hukum berpikir jernih ikut membantu pengungkapan fakta sebenarnya.
Dan yang terjadi.
Tim penasihat hukum membuat statement yang tidak bisa dibuktikan kebenarannya.
Tidak salahlah jika terdakwa Putri Candrawati memilih tim penasihat hukum.
Yang sekarang sebagai orang yang mendampingi untuk membela hak terdakwa Putri Candrawathi.
Karena yang diharapkan adalah keterbukaan dengan latar belakang kejujurannya.
Malah yang terjadi mempertahankan ketidakjujuran.
Dan bahkan memfitnah korban Nofriansyah Yosua Hutabarat yang sudah meninggal dunia.
Tim penasihat hukum tidak berpikir rasional untuk membantu.

Yang terjadi.

malah yang terjadi sebaliknya

Menurut fakta yang terungkap dalam persidangan.
Terdakwa Putri Candrawati telah secara sah dan meyakinkan bersama-sama dengan rencana terlebih dahulu.
Membunuh korban Nofriansyah Yosua Huta Barat.
Yang dibuktikan dari keterangan saksi-saksi dan bukti-bukti yang mendukung perbuatan terdakwa Putri Chandrawati.
Meskipun fakta tersebut sudah terbuka dengan terang, akan tetapi.
Terdakwa Putri Candrawati bersama tim penasehat hukumnya lagi-lagi melontarkan fitnah keji.
Dengan menyatakan korban berusaha memanipulasi kejadian kekerasan seksual tersebut.
Dengan memaksa membangkitkan terdakwa Putri Candrawati keluar dari kamar.
Untuk menghadang orang naik menuju lantai 2 kediaman Magelang.
Dan dalil tim penasehat hukum tersebut tidak mampu dibuktikan karena memang.
Tidak terdapat satupun bukti yang bisa menunjukkan dalil tim penasihat hukum.
Di dalam pledoi, tim penasihat hukum menggunakan alat bukti keterangan ahli.
Psikologi forensik yang menggambarkan terdakwa Putri Candrawati sebagai seseorang.
Yang sedang mengalami depresi atau trauma kekerasan seksual adalah tidak relevan.
Karena alat bukti tersebut sebagai circumstance evidence atau alat bukti tidak langsung.
Yang dalam keterangan ahli psikologi forensik baik oleh Reni Kusumowardani.
Dan ahli Nathaniel Elnanus Z. Sumampo sama-sama memberikan keterangannya.
Di depan persidangan di bawah sumpah bahwa hasil analisa psikologi forensik memiliki deviasi.
Dan hasil psikologi forensik.
Hal tersebut bersesuaian dengan keterangan ahli kriminologi yaitu Prof. Dr. Muhammad Mustafa.
Memberikan keterangannya di depan persidangan di bawah sumpah bahwa untuk membuktikan.
Ada tidaknya suatu perbuatan kekerasan seksual atau pemerkosaan harus ada bukti ilmiah.
Yaitu pemeriksaan forensik seperti jejak DNA berupa visum et repertum, akan tetapi hal tersebut.
Tidak dilakukan oleh terdakwa Putri Chandrawati karena berusaha menutupi dan mempertahankan ketidakjujurannya.
Yang didukung oleh tim penasihat hukum.
Berkenaan dengan hal tersebut, maka dalil-dalil yang dikemukakan oleh tim penasihat hukum harus dikesampingkan.
Tiga, tanggapan tim penasihat hukum mengenai atas keterangan saksi dalam surat tuntutan penuntut umum.
Poin A, adanya saksi yang tidak dihadirkan di dalam persidangan namun termuat dalam surat tuntutan.
B. Adanya BAP saksi yang dibacakan di persidangan tanpa alasan ketidakhadiran yang sah menurut pasal 162 ayat 1 KUHAP.
C. Penuntut umum memanipulasi keterangan saksi.
Ahli dan terdakwa dalam surat tuntutan.
D. Penggunaan alat bukti yang tidak konsisten.
E. Penuntut umum menggunakan alat bukti yang didapat secara tidak sah. F.
Penuntut umum mendasarkan surat dakwaan dan surat tuntutan berdasarkan hanya pada satu keterangan saksi Richard Eliezer Pudihang Lumiu.
Tanggapan pledoi tim penasihat hukum terdakwa Putri Candrawati keliru atau tidak benar.
Adanya saksi yang tidak dihadirkan di dalam persidangan tetap dapat dimuat dalam surat tuntutan.
Hal tersebut karena keterangan saksi yang termuat dalam surat tuntutan.
Dan sewaktu dilakukan pemeriksaan di tingkat penyidikan memberikan keterangan di bawah sumpah.
Dan karena keterangan saksi tersebut satu kesatuan termuat di dalam berkas perkara atas nama terdakwa Putri Chandrawati.
Yang mana di dalam surat tuntutan menjadi alat bukti surat.
Karena itu menurut kami tim penasihat hukum tidak cermat dan tidak teliti dalam membaca surat tuntutan penuntut umum.
Sehingga saksi-saksi yang nyata-nyata dihadirkan oleh penuntut umum tidak termuat dan tidak dijadikan sebagai pertimbangan.
Dalam membuat terang peristiwa pembunuhan berencana yang dilakukan oleh terdakwa Putri Candrawati.
Bersama-sama dengan saudara Ferdi Sambo, saksi Richard Eliezer Pudihang Lumiu, saksi Ricky Rizal Wibowo, dan saksi Kuat Maruf.
Yang mana tim penasihat hukum terdakwa Putri Candrawati telah mengenyampingkan keterangan saksi-saksi yang telah dihadirkan di persidangan.
Sebagaimana telah terurai di dalam surat tuntutan penuntut umum.
Terhadap saksi yang dibacakan di hadapan persidangan juga telah memenuhi syarat untuk dibacakan.
Karena para saksi pada tingkat penyidikan sebelum memberikan keterangan terlebih dahulu dilakukan penyumpahan.
Sebagaimana berita acara penyumpahan yang dibacakan di hadapan persidangan sebelum pembacaan keterangan para saksi.
Dan para saksi juga telah dipanggil secara patut, namun yang bersangkutan tidak dapat hadir sehingga dimohonkan untuk dibacakan.
Dan saat dibacakan tim penasehat hukum juga tidak berkeberatan sehingga keterangan yang termuat dalam surat tuntutan dapat diakui kebenarannya.
Dan terdakwa Putri Candrawati juga tidak keberatan atas keterangan tersebut.
Terhadap keterangan memanipulasi, tim penasihat hukum terdakwa Putri Candrawati terlalu mengada-ngada.
Karena pada nyatanya para saksi selain mengakui keterangan yang telah diberikan di BAP saat diperiksa pada tingkat penyidikan.
Para saksi juga menerangkan kembali di hadapan persidangan setelah meletakkan sumpah.